Alhamdulillah semua berkat dukungan kawan-kawan media.
Dengan kapasitas Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang non yudisial ini.
Ini sebuah amanah yang diberikan mandat oleh para Yang Mulia Hakim Agung.
Jadi karena di Mahkamah Agung ini untuk dapat diangkat sebagai Wakil Ketua Mahkamah Agung.
Itu dari dan oleh para hakim agung.
Sehingga jadinya saya sebagai Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang non-yudisial.
Ini semata-mata karena diberi mandat oleh mayoritas para Yang Mulia Hakim Agung.
Saya akan mengemban amanah ini dengan sebaik-baiknya.
Mendampingi Yang Mulia Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Dan mendampingi Yang Mulia Bapak Wakil Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia bidang yudisial.
Melaksanakan apa yang telah digariskan oleh KMA beserta WKMA bidang yudisial.
Sampailah saya akhirnya mengemban amanah ini.
Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah.
Secara spesifik tidak ya, tetapi proses hukum ini kita.
Pembahasan hal-hal yang lain.
upaya hukum yang istilah teknisnya belum berkekuatan hukum tetap
artinya tidak ada pembahasan hal hal yang lain
Setidaknya berulang kali dikemukakan oleh Yang Mulia KMA.
Bahwa langkah-langkah yang telah diambil oleh Yang Mulia KMA adalah ada 14 strategi.
Yang terkait dengan aparatur peradilan.
Diadakan rotasi supaya ada mekanisme.
Untuk jabatan-jabatan tertentu dilakukan seleksi.
Ada SK KMA 349.
Karena yang paling bersentuhan dengan para yang mulia Hakim Agung itu adalah asisten.
Dan staf-staf aparatur peradilan yang berhubungan langsung dengan para yang mulia.
Maka ini masuknya ke Mahkamah Agung diseleksi sangat ketat.
Termasuk profile assessment-nya.
Termasuk laporan PPATK-nya.
Semua dilaksanakan dengan seleksi yang sangat ketat.
Sehingga lama-lama yang melingkupi para yang mulia Hakim Agung.
Adalah para aparatur peradilan.
Yang betul-betul berintegritas.
Sehingga step by step ke depan insya Allah.
Mahkamah Agung akan menjadi lebih baik.
Kami belum pasti tahu apakah sudah diputus tingkat pertama.
Kemudian kalau toh diputus tingkat pertama.
Apakah ada mekanisme upaya hukum?
Tapi ukurannya bagi kami.
Kalau putusan sudah berkekuatan hukum tetap.
Nah, apakah sekarang sudah berkekuatan hukum tetap?
Karena kalau putusan tingkat pertama ada mekanisme banding para pihak.
Baik jaksa KPK maupun terdakwa.
Ya, istilahnya berkekuatan hukum tetap.